Apaan sih, Bu? Bu jangan marah-marah kayak gini dong, Bu. Aku kan nggak enak.

Bapak nggak pernah punya niat untuk nipu Oma.
Bapak juga nggak salah apa-apa, Oma.
Oma jangan salahin Bapak ya.
Sudah, kamu tidak usah ngomong apa-apa lagi.
Masalah itu tidak usah dibahas.
Kedatangan saya ke sini hanya akan mengatakan satu hal.
Mana cincin tunangan kamu?
Mulai hari ini saya sudah putuskan bahwa pertunangan kamu dengan Riza saya batalkan.
Oma serius? Kenapa? Kamu keberatan?
Bukankah sejak dulu kamu itu sudah ingin memutuskan hubungan kamu dengan si Aida?
Iya sih, ya, emang.
Dan mulai hari ini, sebaiknya kita tidak usah saling kenal dan berhubungan lagi.
Dan kamu tidak usah bekerja di perusahaan saya lagi.
Riza, ayo kita pergi dari sini.
Oma, Oma, tunggu sebentar, Oma.
Aida. Aida ngerti kalau Oma mau ngebatalin pertunangan Aida sama Riza.
Aida juga ngerti kalau Oma marah dan Oma mau mutusin tali kekeluargaan kita.
Aida ngerti, Oma.
Aida hanya mau ngucapin terima kasih, Oma.
Terima kasih karena Oma udah ngasih kesempatan hidup kedua buat Aida.
Terima kasih karena Oma udah ngebiayain biaya operasi jantungnya Aida.
Makasih karena Oma udah baik banget sama Aida selama ini.
Aida janji, Oma, Aida janji suatu saat pasti Aida akan balas semua kebaikan Oma.
Aida tahu betapa berharganya cincin ini untuk Oma.
Saya tidak sudi lagi menyimpan cincin ini.
Dan saya tidak mau berurusan.
Saya sudah putuskan pertunangan kamu dengan Riza.
Ya Allah, kenapa semuanya jadi begini?
Tadi aku nggak sengaja dengar.
Pembicaraan kamu sama Bu Laras.
Bularas marah banget sama kamu.
Sebenarnya ada apa sih?
Akhirnya Oma Laras tahu.
Kalau aku bukan cucu kandungnya kakek Arif, San.
Tapi Oma Laras salah sangka.
Oma Laras kira aku sama bapak.
Mau nipu Oma Laras selama ini.
Akhirnya Oma Laras mutusin hubungan keluarga.
Antara hubungan keluarga aku.
Dan keluarganya Oma Laras, San.
Aku gak pernah bermaksud nipu keluarganya Oma Laras.
Sama sekali nggak pernah, San.
Ini lagi panas.
Begitu Bularas sudah tenang.
Aku yakin kok dia pasti akan sadar.
Kalau dia telah melepaskan orang sebaik kamu dari kehidupannya.
Dan percaya sama aku.
Nggak ada orang.
Yang mau melepaskan orang sebaik kamu.
Udah, jangan sedih lagi ya.
Rupanya kata aja nggak cukup mempan ya buat dia.
Ternyata kamu nggak mengerti kata-kata saya ya.
Saya nggak suka dan nggak mau kamu ngedeketin anak saya.
Kamu itu perempuan kayak apa sih?

Apa?
Memang kamu perempuan baik-baik.
Ibu apa-apaan sih, Bu?
bu jangan marah marah kayak gini dong bu
Aku kan nggak enak sama Aida.
Aksan, kamu sekarang udah berani ngebantah ibu ya?
Kamu nggak nurut sama ibu.
Aksan, kamu sadar nggak sih?
Kalau Aida itu sudah membuat kamu berubah?
Dia membawa pengaruh buruk buat kamu.
Tante. Tante.
Sebelumnya aku minta maaf banget, Tante.
Kalau tante mau marah, tante marahin aku aja.

Kamu itu siapa berani ngatur saya?